Ya pemirsa, metode kinship atau merekrut keluarga untuk aksi terorisme, remaja dan juga perempuan menjadi pengantin bom bunuh diri bukan kali pertama terjadi.
Tetapi bom bunuh diri melibatkan tiga keluarga sekaligus seperti di Surabaya merupakan hal baru di Indonesia.
Jamaah Ansharut Daulah atau JAD, organisasi yang dituding kepolisian sebagai pihak di balik serangan bom di Surabaya dan Sidoarjo.
Dikenal getol merekrut keluarga sebagai bagian dari sel mereka.
Kepada koresponden CNN Indonesia Miftah Farid dan fotojurnalis Didin Iswandani, seorang mantan napi teroris.
Menuturkan bagaimana kedua orang tua dan 8 adiknya bergabung dengan JAD dan berbaiat dengan Abu Bakar al-Baghdadi.
Sang ketua ISIS. Demi keamanan, wawancara dilakukan di rumah aman di wilayah Jawa Timur.
Jadi yang pertama kali.
Mengkompori, memberi semangat untuk bergabung dengan JAD itu ibu saya.
Karena waktu itu ibu saya banyak berteman dengan orang-orang mereka, orang-orang JAD-nya.
Dan termasuk pembesar-pembesarnya yang ada di Indonesia.
Termasuknya waktu itu di Jawa Barat.
Yang waktu itu masih hidup beliau, Ustadz Fauzan Al-Ansori.
Yang paling kenceng itu ibu saya.
Setelah Ibu baiat dan bergabung dengan Jamaah Daulah atau JAD tersebut,
Dan beliau mempunyai konsekuensi.
Konsekuensinya adalah mempengaruhi keluarganya.
Terutama ayah saya.
Ayah saya yang waktu itu masih menjalani proses hukum.
Di Lapas Kediri.
Membesuk ayah saya juga sambil memberikan informasi.
Mengajak kepada ayah saya untuk bergabung kepada JAD tersebut.
Akhirnya setelah keluar.
Ibu membawa ayah saya ke Jawa Barat.
Waktu itu ke pondoknya Ustadz Fauzan Ansori.
Mereka yakini kalau JAD itu yang sudah.
Khalifah yang sebenar-benarnya.
Setelah Bapak dan Ibu ini berbaiat kepada JAD.
Terutama saya yang anak yang paling besar.
Saya itu banyak saudaranya, 10 bersaudara.
Adik-adik saya itu masih pada kecil-kecil.
Yang harus dibimbing.
Dan diasuh masih dalam bimbingan dan asuhan orang tua.
Tentunya orang tua ini mengasuh.
Tentunya orang tua ini pengen bagaimana anaknya itu bergabung dengan JAD.
Karena masih kecil, mumpung masih kecil.
Bagaimana didoktrin dengan doktrin ajaran-ajaran yang mereka anut gitu.
Itu dilihatkan video-video cara menyembelih tahunan.
Atau pokoknya tidak manusiawi lah.
Kebiadaban-kebiadaban dengan video yang ditenggelamkan.
Di video yang ditindas dengan tank.
Dan semua ini nggak ada.
Nggak ada di zamannya Rasulullah SAW.
Reaksi adik-adik saya ketika dilihatkan video-video kayak gitu ya.
Langsung apa ya?
Imajinasinya itu langsung terbawa itu.
Apa yang dilakukan eksekutor.
JAD tersebut itu benar.
Yang dieksekusi itu korbannya adalah.
Orang kafir, murtad, mata-mata.
Ya sesuai dengan apa yang mereka anggapkan.
Orang tua saya itu berhasil.
Memengaruhi adik-adik saya.
Terutama adik saya yang nomor 5.
Makanya dengan itu saya cuma.
Bagaimana usaha saya menyelamatkan adik-adik saya yang lain.
Agar supaya jangan sampai ada yang ketangkap lagi.
Dan terpengaruh dengan jamaah tersebut.